Surabaya dilewati dua sesar atau patahan aktif yang berpotensi menimbulkan gempa darat.
Gempa yang terjadi bisa mencapai 6,5 skala Richter.
Dan untuk mengantisipasi hal tersebut, pemerintah Kota Surabaya
Bekerja sama dengan salah satu perguruan tinggi negeri di Surabaya.
Tengah melakukan persiapan melakukan zonasi daerah risiko gempa.
Oktober 2017 lalu, Pusat Studi Gempa Nasional di bawah Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Merilis potensi gempa dari dua sesar aktif yang melewati Surabaya.
Pemerintah Kota Surabaya bersama Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Kemudian mulai melakukan zonasi atau pemetaan wilayah serta bangunan.
Penelitian dilakukan untuk menggali seberapa besar potensi gempa yang terjadi.
Dan memetakan daerah dengan risiko tinggi.
Pakar Kebumian dan Bencana ITS Surabaya, Amin Widodo menjelaskan.
Dua sesar aktif yang terjadi di Surabaya itu ialah sesar Surabaya dan sesar Waru.
Sesar Surabaya patahannya mulai kawasan Keputih hingga Cerme.
Sedangkan sesar Waru patahannya mulai dari Rungkut hingga Jombang.
Jadi prinsipnya kan begini, karena di situ kita melakukan penelitian mulai dari asesmen bangunan.
Asesmen tanah, jadi penilaian terhadap tanah bangunan, kemudian asesmen terhadap stakeholder.
Maksudnya masyarakatnya dan pemerintahnya kayak apa.
Itu terus yang keempat itu kita meneliti.
Tentang penurunan tanah.
Memang ini baru mulai dan kita memang mengharapkan nanti mungkin November itu kita bisa rilis ini.
Struktur bangunan dan kualitas tanah menjadi salah satu ukuran daerah resiko tinggi gempa.
Karena itu Pemkot perlu mensosialisasikan pada masyarakat.
Agar turut mengantisipasi resiko kegempaan dengan memperhatikan struktur tanah dan bangunannya.
Saat ini Pemkot melalui Badan Perencanaan Pembangunan Kota Surabaya.
Telah melakukan langkah pencegahan.
Salah satunya adalah dengan melakukan zonasi daerah dengan resiko tinggi.
Sedang, atau rendah melalui pengeboran tanah.
Kemarin kita sudah melakukan sonder boring seluruh tanah di wilayah Kelurahan Surabaya seluruh.
Kelurahan sudah kita lakukan sounder boring.
Tanah itu kita sudah kirimkan ke ITS untuk dilakukan penelitian.
Sehingga kita bisa memetakan nanti.
Oh, kelurahan ini zonanya seperti ini, maka perbaikan tanahnya seperti ini.
Oh, zona ini, kelurahan ini tanahnya seperti ini, maka perbaikannya harus berbeda.
Sehingga nanti perbaikan tanah di masing-masing wilayah.
Juga akan berbeda.
Dan itu akan kita segera lakukan setelah hasil dari ITS atau boringnya keluar.
Kondisi tanahnya seperti apa, kita lakukan perbaikan.
Pemerintah akan segera mensosialisasikan hasil penelitian ITS pada November mendatang.
Ardia Putri, Surabaya.